Para remaja dan pelajar ditangkap karena hendak tawuran dengan pelajar lain di Cirebon.
Sementara itu, puluhan pelajar dan remaja di Kota Bekasi ditangkap polisi Kota Bekasi.
Karena diduga terlibat kejahatan jalanan dan tawuran.
Belasan oknum pelajar di kota Cirebon, Jawa Barat ini.
Ditangkap petugas di Jalan Bypass Pantura, Kota Cirebon Selasa siang usai pulang sekolah.
Mereka ditangkap petugas kepolisian karena diduga akan melancarkan aksi tawuran dengan pelajar lain.
Yang sebelumnya sempat melempari mereka.
Puluhan pelajar ini langsung digelandang ke Mapolsek Lemah Wungkuk, Kota Cirebon.
Guna diamankan petugas.
Meski tidak ditemukan barang-barang yang membahayakan, petugas tetap memberikan sanksi.
Kepolisian Kota Bekasi menangkap puluhan remaja dan pelajar yang diduga terlibat aksi kejahatan.
Mereka diduga terlibat aksi pembegalan dan tawuran.
Ironisnya, mereka yang ditangkap masih duduk di bangku sekolah menengah atas.
Kita mendapatkan informasi bahwa ada sekelompok warga masyarakat.
Yang akan melaksanakan kegiatan tindak pidana.
Atau diduga akan terjadi tawuran.
Sehingga pada saat itu petugas mengarah ke sana untuk melaksanakan.
Kegiatan patroli. Menurut kepolisian, para tersangka ini dikenal
Sadis dan tidak segan-segan akan.
Melukai korbannya apabila melawan. Dalam
Setiap aksinya, pelaku menjalankan.
Aksinya secara berkelompok dan selalu.
Dilengkapi senjata tajam.